Mereka menganggap langkah Novanto tersebut sebagai tindakan di luar jalur.
Dilansir dari laman detik.com, Ketua Koordinator Bidang Kesejahteraan Masyarakat DPP Golkar Rumkono membenarkan Setia Novanto berkirim surat tentang pengunduran dirinya dari Ketua DPR dan menunjuk Aziz Syamsuddin sebagai ketua yang baru.
Keberadaan surat tersebut juga dibenarkan Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
Saat ini Fahri masih menunggu surat resmi.
Manuver Setya Novanto tersebut dianggap ilegal oleh Koordinator Gerakan Muda Partai Golkar atau GMPG Ahmad Doli Kurnia.
Menurutnya, surat penunjukan Setia Novanto sama saja mempermalukan citra DPR sebagai lembaga negara.
Saya mendapatkan informasi itu 2 hari yang lalu.
Tetapi menurut saya itu sekali lagi tindakan yang.
Dilakukan oleh oknum politisi Partai Golkar yang mempermalukan Golkar dan mempermalukan DPR RI.
Berikutnya perlu diingat, DPR itu bukan punyanya Golkar.
Walaupun betul hak dari ketua DPR itu adalah dimiliki oleh Partai Golkar.
Tapi tidak kemudian Golkar bisa sewenang-wenang.
Sekarang fraksi-fraksi itu apa tidak tersinggung gitu loh.
Mau dipermainkan terus oleh satu orang, ganti sana kapan maunya.
Atau saya bisa mengatakan.
Itu tindakannya ilegal secara organisatoris Golkar.
Oleh karena itu, karena ilegal, patut ditolak dan tidak diteruskan.
Nada serupa juga muncul dari politikus partai bergambar beringin Airlangga Hartarto.
Menurut calon ketua umum Partai Golkar ini, langkah Novanto tersebut sudah di luar jalur.
Ya, tentu wajarnya itu sesudah Munas luar biasa.
Karena kalau itu masuk di agenda yang tiba-tiba.
Ini kan tentu tidak sesuai juga dengan mekanisme yang biasa berlaku di DPR.
Dan DPR kan sebuah lembaga tinggi negara.
Tentunya kita harus menghormati DPR itu sebagai lembaga tinggi negara.
Dan proses-proses yang dilakukan oleh sebuah partai politik.
Apalagi dalam agenda yang begitu besar, yaitu mengenai ketua DPR.
Nah, itu harus dipertontonkan kepada publik bahwa wibawa daripada kelembagaan.
Kelembagaan ini jangan dikooptasi oleh keputusan-keputusan yang sifatnya dadakan.
Erlangga menambahkan sampai saat ini belum ada keputusan strategis partai yang dibahas.
Antara PLT Ketua Umum dengan para koordinator bidang untuk membawa rencana penunjukan Aziz Syamsuddin sebagai Ketua DPR.
Ia meminta wibawa lembaga DPR jangan sampai dikooptasi oleh hal-hal yang tidak sesuai mekanisme.
Seperti surat penunjukan Setya Novanto kepada Aziz Syamsuddin. Kabar mengejutkan datang lagi dari Setya Novanto.

Kita. Untuk membahas malam hari ini saya sudah ditemani oleh Bang Sebastian Salang, Koordinator Formapi. Terima kasih Bang Bas sudah datang. Kemudian ada Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani.
Terima kasih Bang Rey sudah datang juga dan kemudian bergabung bersama kami dari luar studio.
Ketua Umum Soksi yang juga mantan Ketua DPR, Pak Ade Komarudin.
Selamat malam, Pak Ade.
Dan tapi sebelumnya baik.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Tapi sebelumnya kita juga coba sapa ini.
Bang TB Ace Hasan Syazili, Wakil Sekjen Partai Golkar.
Yang sudah tersambung lewat telepon bersama kita malam hari ini.
Selamat malam Bang Aceh.
Assalamualaikum Mas Budi.
Bang Salang dan Kang Ade Komarudin.
Bang Aceh, saya akan ke Anda dulu nih sebenarnya sebelum ke Bang Ade Komarudin.
Seberapa betul atau apakah Anda bisa mengkonfirmasi bahwa betul memang Setia Novanto telah mengundurkan diri sebagai ketua DPR nih, Bang Aceh?
Ya, pertama bahwa secara resmi di DPP Partai Golkar belum ada.
Pernyataan resmi juga dari misalnya Pak Idrus Marham sebagai PLT Ketua Umum dan juga DPP Partai Golkar yang lain terkait dengan
Surat pengunduran diri Pak Setia Novanto dari Ketua DPR ya.
Dan saya kira ini juga menjadi sesuatu yang sangat lucu begitu.
Bagaimana dalam sebuah organisasi yang besar dan ini menyangkut juga dengan.
Kelembagaan negara ya, soal pergantian ketua umum, pergantian ketua DPR seperti main-main.
Sembunyi-sembunyi dan tidak dibicarakan secara bersama-sama di internal Partai Golkar.
Jadi DPP sendiri ini tidak pernah dibicarakan dalam rapat resmi DPP gitu, Bang Aceh?
Tidak pernah dibicarakan sama sekali di dalam rapat internal Partai Golkar terkait dengan kebijakan mundurnya Pak Setia Novanto sebagai ketua DPR.
Apakah sebelumnya saya mau tanya Bang Aceh.
Digantikan oleh saudara.
Aziz Syamsuddin.
Ya, Bang Aceh, apakah Pak Novanto sendiri masih punya wewenang?
Pak Haji Samsudin. Namun yang menjadi masalah kan sebetulnya adalah bagaimana mekanisme internal partai yang sama sekali diabaikan begitu.
Pertama saya ingin menyampaikan begini. Di dalam ADART Partai Golkar itu disebutkan bahwa diatur pasal 27 terkait dengan pengangkatan.
Mengangkat dan memberhentikan pimpinan alat kelengkapan dewan, baik di DPR maupun di MPR.
Itu adalah kewenangan dari DPP Partai Golkar.
Tidak disebutkan sama sekali soal kewenangan ketua umum. Oke.
Yang kedua, institusi DPP Partai Golkar itu sifatnya adalah kolektif.
Artinya kalau kolektif, ya seharusnya apa pun kebijakan strategis itu seharusnya dibicarakan di dalam rapat internal partai.
Ada yang disebut dengan rapat harian, ada yang disebut dengan rapat pleno, begitu ya.
Dan di dalam sejarah Partai Golkar, penentuan siapa ketua DPR.
Itu selalu melalui mekanisme internal rapat. Gitu loh.
Nah, tiba-tiba kita mendapatkan kabar gitu ya, bahwa apa namanya Pak Setya Novanto telah mengundurkan diri.
Fine sebagai pengunduran diri sebagai ketua DPR saya kira bagus gitu ya. Tetapi kalau soal penunjukan ya tentu harus dibicarakan.
Apalagi kita kemarin sudah menyepakati di dalam rapat pleno bahwa terkait dengan penunjukan pengunduran diri sebagai ketua DPR.
Itu akan dibicarakan.
Jadi secara prosedur memang ada mekanisme aturan partai yang dilanggar oleh keputusan ini.
Dan apakah misalnya nanti memang betul keputusan ini atau surat ini betul-betul nanti akan dibicarakan di rapat pleno Partai Golkar?
DPP Partai Golkar.
Apakah ada kemungkinan keputusan sepihak dari Setia Novanto ini bisa gugur, Bang Aceh?
Ya sebetulnya kalau mengikuti prosedur ya seharusnya keputusan itu harus dulu dibawa ke dalam.
Rapat, rapat pleno begitu.
Dan tentu rapat pleno itu yang nanti akan membahas apakah disetujui atau tidak begitu ya. Nah.
Nah, tapi poinnya kan begini.
Ini tidak bisa dijadikan sebagai apa namanya prosedur seperti begini, ini tidak bisa kemudian langsung dibawa ke DPR. Begitu.
Yang perlu saya sampaikan, Mas Budi ya.
Pak Setia Novanto aja waktu beliau menjadi ketua umum dan lalu menjadi anggota ketua DPR kembali.
Beliau mengapil kepada dalam rapat pleno dan meminta persetujuan kepada rapat pleno bahwa dia mau menjadi ketua DPR.
Dan disetujui di dalam rapat itu, lalu kemudian baru dibawa ke DPR.
Nanti ini tidak sebaliknya gitu.
Jangan tiba-tiba misalnya membuat kebijakan yang sebetulnya sama sekali bertentangan dengan aturan partai dan juga kesepakatan yang ada dalam rapat pleno tanggal 21 yang lalu.
Karena begini, Mas Budi, yang perlu diketahui oleh semua bahwa sebetulnya kita
Sebaiknya fokus dulu kepada Munaslub ya.
Fokus kepada Munaslub dan lalu dari situ kita berbicara soal setelah ada kepemimpinan definitif, baru kita bicara soal siapa ketua DPR begitu.
Dan fokus itu kemudian kita ingin selesaikan di dalam pertengahan bulan Desember ini.
Supaya agenda agenda penting kenegaraan itu bisa segera diselesaikan oleh Partai Golkar.
Bang Aceh, yang terakhir untuk Anda di segmen ini.
Saya mau tanya setelah adanya keputusan ini.
Kemudian menimbulkan pro dan kontra pastinya di internal Golkar sendiri.
Apa langkah langkah progresif yang akan dilakukan oleh DPP menyikapi keputusan ini?
Ya, pertama bahwa mau tidak mau keputusan itu harus dibawa ke dalam rapat pleno ya.
Dan saya kira rapat pleno ini lebih banyak fokus kepada upaya bagaimana segera diselenggarakan Munaslub.
Sebab bagaimanapun harus diakui bahwa hampir secara keseluruhan DPD tingkat 1 menginginkan supaya ada pergantian kepemimpinan di internal Partai Golkar begitu.
Oleh karena itu terkait dengan pergantian ketua DPR, sebaiknya ya kita selesaikan dulu krisis kepemimpinan di Partai Golkar.
Dan insya Allah kalau DPP Partai Golkar segera menggelar rapat pleno dan setelah itu kemudian dilaksanakan Munas.
Tentang kepemimpinan di DPR pun juga bisa kita selesaikan.
Baik, Bang Aceh, terima kasih atas konfirmasinya.
Jadi memang betul surat keputusan ini masih diputuskan secara sepihak dan belum dibicarakan sama sekali di lingkungan DPP Partai Golkar.
Baik, terima kasih sekali lagi Bang Asyik Hasan Syadzily atas konfirmasinya malam hari ini.
Saya akan ke Pak Ade Komarudin dulu sebelum nanti akan ke Bang Bas dan juga Bang Rey.
Selamat malam Pak Ade, masih bergabung bersama kami, Pak.
Apa perspektif Anda melihat keputusan yang dibuat oleh Setia Novanto ini?
Apakah dalam perspektif politik dan juga mekanisme aturan partai dalam perspektif Anda ini suatu hal yang wajar atau betul sesuai dengan pendapat Aceh Hasan Sazili tadi bahwa ini melanggar mekanisme dan prosedur?
Saya setuju dengan Saudara Aceh dan hampir semua pendapat mengatakan.
Yang saya dengar itu sama.
Cacat prosedur, secara etis nggak boleh.
Ya, seputar itulah.
Ini soal pengetahuan umum sebenarnya.
Bukan pengetahuan yang spesial gitu.
Jadi menurut Anda juga setuju bahwa memang.
Menurut Anda apa yang membuat melatar belakangi Pak Novanto sebenarnya membuat keputusan yang dianggap terburu buru atau tidak melibatkan kolektivitas Partai Golkar ini?
Perkiraan saya sama seperti yang sebelumnya.
Yang keputusan surat untuk PLT, Ketua Umum, kemudian juga PLT yang lainnya.
Secara prosedural tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Kita semua sementara sudah mengetahui prosedurnya bagaimana, keputusannya itu keluar harus sesuai dengan mekanisme yang ada.
Yang berbeda dengan surat keputusan menunjuk Anda waktu itu Pak Ade Komarudin untuk menggantikan Pak Novanto sebagai ketua DPR.
Apa hal prinsipil yang paling bisa Anda saksikan perbedaannya gitu dari keputusan yang kali ini, Pak Ade?
Jadi keputusan-keputusan strategis.
Strategis di Partai Golkar itu semuanya melalui mekanisme rapat pleno.
Kalau rapat harian dan pleno mengambil keputusan diserahkan kepada ketua umum, boleh.
Ketua umum nanti misalnya di rapat pleno ada 3 orang yang berkembang.
Semuanya berdebat kiri dan kanan.
Kemudian semuanya sepakat.
Tiga orang ini kita serahkan kepada ketua umum untuk mengambil keputusan.
Nanti ketua umum yang ambil keputusan sesuai dengan perintah pleno.
Nah, setelah itu ya dikirim ke DPR melalui perpanjangan tangan partai, yaitu fraksi.
Dan fraksi kemudian berkirim surat kepada pimpinan DPR.
Pimpinan DPR nanti kemudian rapat Bamus.
Habis itu diagendakan di dalam apa namanya.
Oleh Bamus. Nah, baru setelah itu karena ini secara undang-undang misalnya atau konvensi.
Begini, nanti keputusannya apa, yaitu sesuai dengan hasil rapat Bamus.
Oke, dan ini sama sekali tidak melewati proses-proses yang tadi Anda jelaskan ya Pak Ade.
Jadi Anda mengatakan bahwa ini memang prosesnya atau keputusannya cacat prosedur dan juga etik tadi.
Oke, saya akan tanya ke Bang Bas. Ini cuma masalah internal Golkar.
Salah memilih ketua atau salah melewati prosedur, atau memang ini ada kaitannya juga dengan publik dan juga marwah lembaga DPR?
Tapi lebih asik dijawabnya di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali usaha jadwal berikut ini
Saya undang dua perwakilan dari kelompok masyarakat sipil di sini untuk sebenarnya mengetahui korelasinya.
Apakah ini hanya masalah internal Partai Golkar yang satu setuju, satu tidak setuju, satu ingin memberikan tongkat estafet kepada yang lainnya, atau punya hubungan yang real kepada publik sendiri?
Jadi ini bukan cuma urusan satu partai saja secara internal itu Partai Golkar, tapi ini sudah berkaitan dengan berkaitan dengan DPR, juga berkaitan dengan publik.
Dan tentu saja kepentingan bangsa ini yang lebih jauh. Gitu.
Satu hal bahwa Pak Novanto sudah membuat keputusan untuk mengundurkan diri dari Ketua DPR.
Tentu satu hal ini kita simpan dulu.
Itu diapresiasi nggak oleh Anda?
Ini kan selama ini yang kemudian Anda banyak bicarakan harusnya legowo gitu kan, mundur gitu.
Tentu tidak pada posisi untuk mengapresiasi.
Langkah seperti itu karena dia mundur atau tidak mundur memang sudah tidak punya legitimasi moral lagi atau etis lagi untuk tetap mempertahankan posisinya sebagai ketua DPR. Gitu.
Nah, ini kan persoalan kita selama ini karena Mahkamah Kehormatan Dewan tidak menjalankan tugasnya.
Jadi dengan kemunduran diri seperti ini akhirnya kan Mahkamah Kehormatan Dewan akhirnya mengkonfirmasi bahwa.
Publik akan mengatakan nggak ada gunanya Mahkamah Kehormatan Dewan itu satu poin.
Nah, poin yang lain adalah Pak Novanto ini sampai hari ini itu masih menjadi ketua Golkar.
Dan Golkar tidak atau sampai saat ini belum membuat keputusan yang tegas mengenai status orang yang.
Menjadi ketua partainya itu yang sekarang sedang berada di dalam tahanan KPK.
Oleh karena itu tidak heran kalau kemudian orang yang berada di dalam tahanan.
Mengeluarkan keputusan yang aneh hari ini.
Yang membuat publik merasa dipermainkan oleh Pak Novanto.
Lalu kemudian ya Golkar sendiri juga merasa ada yang tidak pas gitu.
Tapi kan akar persoalannya Partai Golkar membiarkan status Pak Novanto ini mengambang.
Dalam arti tidak ada keputusan yang diambil.
Langkah untuk menuju apa namanya, untuk menuju Munaslub itu juga sampai hari ini kan belum konkret.
Kapan dilaksanakan dan persisnya seperti apa.
Nah, saya kira kasus kasus seperti ini mestinya membuka mata seluruh petinggi Golkar.
Mengambil keputusan.
Itu hal yang lain.
Nah, bagaimana dengan keputusan Pak Novanto untuk mengangkat Pak Aziz Syamsuddin?
Jangan lupa bahwa satu, DPR ini bukan perusahaan pribadi Pak Novanto.
Yang sesuka hati mengangkat orang sesuai dengan keinginannya.
Di partai ada mekanisme untuk menentukan siapa yang akan ditentukan menjadi.
Lalu di DPR sendiri itu ada mekanisme juga berkaitan dengan ketua DPR-nya.
Jadi ini bukan soal apa namanya, ini bukan soal urusan pribadi Pak Novanto, siapa yang dia sukai itu.
Lalu kemudian dia mengangkat gitu.
Apalagi posisi Pak Novanto ini sedang bermasalah.
Bagaimana bisa orang yang bermasalah lalu menentukan orang yang akan nanti.
Menjadi ketua DPR.
Yang punya tanggung jawab untuk membereskan persoalan yang ditinggalkan oleh Pak Novanto.
Kita berandai-andai saja, Bang Bas.
Misalnya kalau keputusan sepihak Pak Novanto ini pada akhirnya akan disetujui oleh DPP Partai Golkar.
Yang which is kalau kita lihat DPP Partai Golkar yang mungkin masih diberisi orang-orang yang mungkin setia pada Pak Novanto.
Jika memang keputusan ini jadi dan gol gitu digolkan oleh DPP Partai Golkar.
Anda lihat ada persoalan prosedur dan etik nggak di?
Menurut saya pertama.
Itu artinya mayoritas orang Golkar itu sudah hilang akal sehatnya.
Partai yang begitu besar itu mau saja dilecehkan oleh seorang.
Orang-orang Golkar ini mau nggak dilecehkan oleh seorang Novanto?
Yang menentukan.
Seenak hatinya gitu.
Siapa orang yang disukai.
Jadi Golkar ini sudah dua kali kok gitu loh di.
Dipermainkan oleh Pak Novanto.
Penentuan PLT lalu sekarang.
Penentuan ketua Golkar.
Jangan-jangan.
Bang, kan goal. Oh iya.
Itu dia.
siapa tau ya ini gol juga kan
Ini sudah yang kedua.
Nanti kalau ini dibiarkan.
Pak Novanto juga akan mengeluarkan surah sakti lagi siapa yang akan jadi ketua definitif.
Apakah Golkar mau dipermainkan seperti ini oleh
Atau dilecehkan seperti itu.
Untuk publik sendiri tidak menjadi suatu persoalan.
Untuk mengisi siapa kursi kekosongan ketua DPR menjadi jatahnya.
Kalau mekanismenya memang yang menjadi ketua DPR itu sudah menjadi.
Tetapi meskipun ini menjadi hak Golkar.
Golkar sebagai partai punya tanggung jawab untuk menentukan siapa orang yang tepat.
Untuk memimpin DPR.
Karena DPR ini adalah lembaga terhormat.
Dan jangan lupa DPR ini juga terdiri dari 10 fraksi.
Orang yang dicalonkan itu mesti orang yang diterima.
Dan diyakin dan dipercaya bahwa orang ini bisa.
DPR ini dari keterpurukan yang selama ini gitu.
Jadi itu sangat penting.
Nah, DPR sendiri kan lembaga publik, wakil rakyat.
Jadi ini bukan cuma urusan pribadi Pak Novanto.
Bukan juga urusan Partai Golkar saja gitu.
Oke, Bang Rey, apa sih kalau kita coba telaah gitu ya?
Kita coba terawang, apa sih yang ada di benak dan pikiran Pak Novanto?
Sampai sebegitu berani dan sebegitu yakin mengeluarkan keputusan.
Yang sangat strategis di saat yang terdesak ini.
Dari penerawangan Anda apa itu?
Ya nggak ada, karena mungkin beliau punya kepentingan sendiri.
Untuk menjaga kepentingannya.
Mungkin di kalangan DPR kan.
Dan seperti apa oleh karena itu ya beliau.
Mempergunakan mekanisme ini untuk menunjuk orang.
Menggantikan posisinya sebagai ketua DPR gitu.
Sekalipun begitu sebenarnya kan kita petakan dulu.
Keberatan Golkar ini di mananya?
Mereka keberatan karena saudara Setia Novanto langsung menunjuk orang.
Itu artinya mekanisme prosedur kan.
Atau keberatan pada orangnya.
Itu dua hal yang bisa sama, tapi dua hal yang bisa berbeda.
Bisa saja mereka nggak setuju pada prosedurnya.
Tapi orangnya nggak ada masalah.
Dugaan saya ujung ujungnya akan disetujui oleh mereka gitu.
Tapi bisa saja juga mereka nggak setuju orangnya.
Mekanismenya bisa benar.
Gitu loh. Tapi tetap akan dipertanyakan karena orangnya dia nggak tepat.
Nah, apalagi orang yang nggak tepat, mekanismenya nggak tepat.
Lebih dipertanyakan lagi.
Nah, ini yang saya sampai sekarang ini belum.
Yang sejauh yang saya tangkap.
Lebih banyak mereka ber.
Apa namanya, Golkar ini mempersoalkan mekanisme. Mekanisme.
Mekanisme yang dianggap nggak sesuai dengan ADART Partai Golkar.
Oke, ada yang secara politik sebenarnya diungkapkan secara gamblang sekali.
Oleh beberapa fungsionalis Partai Golkar.
Termasuk Erlangga Hartarto gitu, calon ketua umum.
Harusnya tunggu munaslup dulu lah. Jadi.
Ya, itu mekanisme.
Jadi mekanisme artinya mereka ingin mengatakan.
Nggak bisa ketua umum nonaktif menunjuk orang secara langsung.
Makanya saya mengatakan Anda nggak setuju mekanismenya.
Apa nggak setuju orangnya?
Kalau nggak setuju mekanismenya tapi setuju orangnya.
Ujung-ujungnya dugaan saya akan disetujui juga.
Oleh hasil munaslup nanti, kira kira gitu.
Tapi memang orangnya juga menurut mereka nggak disetujui.
Akan ada selalu cara untuk kemudian mengatakan.
Tidak tepat saudara Aziz Samsudin.
Apalagi orangnya sudah nggak tepat dipandang oleh mayoritas Golkar.
Mekanismenya pun bermasalah.
Nah, oleh karena itu ya memang cara yang paling elegan itu munaslup.
Inilah kenapa sejak dari awal kita katakan.
Rapim apa ya dulu, rapat apa ya kemarin.
November itu pimpinan Golkar itu.
Tidak membuat status tegas terhadap saudara Setia Novanto.
Sekarang ya kalau mau mengatakan prosedur.
Ya memang ketua umumnya sekarang tetap saudara Setia.
Jadi itu buah dari ketidaktegasan rapat pleno itu ya?
Kalau dulu selalu saya katakan.
Minimal Anda mengatakan ia nonaktif.
Sebab kalau ia dikatakan nonaktif.
Maka semua kewenangan eksekutorial.
Yang bersifat kepartaian dicabut oleh partai.
Dan itu tidak dilakukan ya?
Nah, sekarang mereka hanya mengangkat PLT.
Kan PLT itu kan bisa saja bersifat sementara.
Dan PLT juga dengan sifat kewenangan.
Nah, oleh karena itulah kemudian.
Kalau sekarang misalnya saudara Setia Novanto.
Membuat kebijakan itu secara sepihak.
Pada tingkat tertentu ini buah dari apa.
Yang tidak tegas dilakukan oleh.
Apa namanya ya, rapat pleno yang kemarin itu.
Itu yang pertama.
Nah, oleh karena itu masalah ini sebetulnya.
Lebih tepat disebut sebagai masalah Golkar.
Kalau Golkar nggak menyelesaikannya.
Sebab di DPR itu kan administratif biasa.
Jadi kalau misalnya mereka terima surat saudara Setia Novanto.
Di dalam md 3 dinyatakan.
Yang penting ada tanda tangan ketua umum.
Ketua umumnya saudara Setia Novanto.
Dan yang penting punya legitimasi dari Partai Golkar itu kan, Bang.
Saya mau tanya sebenarnya ke Pak Ade Komarudin.
Pak Ade Komarudin, tadi kata Bang Ray Rangkuti.
Sebenarnya ini adalah buah dari.
Ketidak tegasan DPP dan juga para kader kader Partai Golkar.
Dalam memutuskan rapat pleno yang paling tidak.
Tidak tegas menentukan status Pak Novanto.
Dalam Partai Golkar.
Anda setuju dengan pendapat itu, Pak Ade?
Yang disampaikan Pak Rai.
Kemudian Pak Aceh, Pak Sebastian.
Hampir seluruhnya setuju.
Kecuali yang terakhir.
Bahwa buah ketidaktegasan DPP Golkar kan begitu. Betul.
Pak Rai, kemarin itu teman-teman berjuang habis.
Dan Golkar.
Kalau rapat seperti itu sangat demokratis.
Di kami itu tidak ada tokoh yang sangat kuat.
Yang ada yang bisa mengaturnya adalah aturan partai yang ada.
Jadi kemarin kami berjuang dan sekarang sedang berjuang.
Untuk bagaimana agar DPP Golkar segera menentukan.
Rapat pleno untuk membahas pelaksanaan Munaslub.
Karena secara konstitusi.
Ketua DPD 1 yang seharusnya 2/3 itu.
Sudah menandatangani dan sekarang sudah lebih.
Itu seharusnya sudah bisa dilaksanakan Munaslub.
Nah, tetapi kalau itu tidak dilakukan rapat pleno untuk menentukannya.
Ya, itu berarti ada hal yang juga kita harus melakukan ijtihad hukum.
Di Partai Golkar yang ini baru.
Ini baru, tidak diatur dalam anggaran dasar, anggaran rumah tangga.
Jadi menyangkut hal.
Itu menyangkut tadi soal pimpinan DPR.
Kita tunggu saja Munaslub.
Nanti Munaslub yang menentukan supaya lebih legitimate.
Dan prosedurnya juga dilalui dengan baik.
Bukannya ada pendapat juga Pak Ade, misalnya publik menginginkan.
Ini kan sudah hampir satu bulan ketua DPR kosong posisinya.
Semakin cepat, kalau bahasanya Pak JK, lebih cepat lebih baik lah gitu kan.
Kemudian menentukan ketua DPR karena Munaslup sendiri kan hingga saat ini.
Masih belum jelas kapan akan dilaksanakan.
Bukannya ini juga keputusan yang juga dinilai.
Cukup bijak itu Pak Ade Komarudin.
Saya mantan ketua DPR.
Saya tahu persis bagaimana prosedur di dalam.
Dan pimpinan DPR itu kolektif kolegial.
Nanti pimpinan DPR menerima surat, kita bahas di Rapim.
Dan itu keputusan bersama.
Nah, sekarang kebetulan ada 4 pimpinan DPR.
Seperti biasa yang lalu juga nanti bisa dilakukan secara kolektif kolegial.
Tidak akan mengganggu agenda kenegaraan, agenda-agenda DPR.
Yang pasti bahwa DPR itu milik semua fraksi yang ada.
Yang menentukan DPR itu sebenarnya badan musyawarah.
Badan musyawarah itu pimpinan-pimpinan fraksi.
Nah, pimpinan fraksi itu nanti rapat seluruhnya dalam badan musyawarah.
Dipimpin oleh pimpinan DPR yang 5 orang.
Kalau ada 4 orang ya 4 orang.
Tapi minimal dua orang ada di sana.
Nah, di situ nanti.
Mereka mencatat keputusan-keputusan Bamus.
Dan itu nanti diagendakan dalam rapat paripurna.
Seperti itu. Jadi.
Nggak berlaku saya kira kata-kata ikan sepat ikan gabus di. Lebih cepat lebih baik gitu ya.
Oke, oke Pak Ade, kita akan bahas lagi mengenai hal ini usai jeda berikut.
Kita akan break sejenak, Pak. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kalau kita lihat ini kan Pak Novanto membuat keputusan di dalam tahanan.
Seperti kata Anda ketika posisinya sebagai ketua umum nonaktif.
Ada PLT kuota umumnya.
Tapi apa sih sebenarnya yang membuat Pak Novanto ini bisa begitu yakin?
Keputusan yang begitu strategis ini dibuat.
Dan kemudian dialirkan kepada DPP Partai Golkar gitu.
Apa yang membuat itu sebenarnya?
Strategi apa yang ada di benak dia?
Begini, Pak Novanto ini kan sedang dalam kesulitan yang sangat besar.
Sedang menghadapi persoalan yang sangat besar.
Secara psikologis dia pasti punya kepentingan untuk menyelamatkan dirinya.
Dan oleh karena itu membutuhkan dukungan dari pihak lain.
Lalu kemudian mulai berpikir.
Apa kira-kira yang masih tersisa pada dirinya yang bisa digunakan?
Sehingga keputusan yang diambil itu nanti bisa bermanfaat untuk.
Katakanlah membela kepentingannya.
Nah, karena itu hari ini dia tetap menjadi ketua Golkar.
Yang tadi saya bilang belum ada keputusan yang jelas dari Golkar.
Bahwa dia ini dinonaktifkan atau tidak.
Pelaksana tugas ketua umum sudah ditunjuk.
Jure dia masih ketua Golkar.
Nah, oleh karena itu dia masih punya keyakinan bahwa.
Keputusan yang diambil itu masih sah.
Ini tentu perspektif dia pribadi.
Nah, dan itu dia sudah pernah lakukan.
Lalu kemudian diterima oleh Golkar.
Katakanlah penentuan PLT melalui surat.
Super semarnya ala Novanto.
Surat sakti itu.
Dan itu hari ini kejadian.
Lalu kemudian mengeluarkan apa namanya?
Yang kedua, ngirim surat ke DPR untuk tidak segera mengganti.
Dan itu juga terjadi.
Maka kemudian ini memberi keyakinan pada diri Pak Novanto.
Oh, ternyata surat saksi saya ini masih cukup efektif.
Untuk mengeluarkan apa namanya.
Apakah untuk kepentingan kroni, kelompok, atau menyelamatkan kepentingan pribadinya.
Nah, itu dilakukan.
Nah, hari ini memang kemudian.
Tentu saya yakin sekali.
Sebelum mengeluarkan surat ini tentu ada komunikasi.
Antara Pak Novanto dengan si pihak.
Yang disebutkan di dalam surat sakti itu tentu saja.
Aziz Syamsuddin masuk.
Ya, Pak Haji Samsudin.
Dan ketika surat ini keluarkan.
Ini sudah menjadi domain Partai Golkar.
Menurut saya surat ini harus segera direspon.
Diterima atau ditolak.
Jangan dibiarkan surat sakti ini.
Dan kalau ini dibiarkan.
Statusnya tidak jelas gitu ya.
Oleh Golkar, maka bukan tidak mungkin.
Ini akan berjalan begitu saja.
Karena jangan lupa.
Plt ini juga pasti di bawah koordinasi Pak Novanto kan.
Tapi DPR sendiri tidak bisa bertindak apa apa.
Sebelum ada surat yang legitimate dari DPP Partai Golkar.
Tentu saja begitu nanti misalnya.
Misalnya Partai Golkar tidak membuat keputusan.
Tapi menurut saya sih.
Partai Golkar akan segera mengambil sikap terhadap kasus ini.
Nah, kalau nanti tiba-tiba itu diusulkan ke DPR.
Tanpa melalui mekanisme di Golkar.
Maka saya kira sampai di DPR juga akan dipertanyakan.
Lewat cara bodong maksud Anda gitu ya.
Tidak sesuai dengan apa yang tadi Aceh katakan.
Ya, katakanlah ada mekanisme di Golkar.
Karena pasti akan muncul keberatan kan.
Nah, saya kira di DPR juga.
Itu akan menjadi persoalan.
Dan akan dipertanyakan oleh semua fraksi yang ada di DPR.
Bang Rey, Anda lihat di internal Golkar sendiri.
Setia Novanto ini kan pasti sudah tadi dengan komunikasi.
Sudah dengan perhitungan perhitungan yang cukup matang.
Anda lihat seberapa besar posibilitasnya?
Surat super surat sakti ini kemudian bisa kembali lolos?
Mengingat dua surat yang sebelumnya lolos dengan cukup mudah. Ya, 50-50.

Pemetaannya seperti apa menurut Anda sekarang ini?
Ya kan siapa.
Operator lapangan Pak Setia Novanto.
Di dalam internal Golkar.
Itu yang sekarang sebetulnya nggak kelihatan gitu.
Tapi kalau dilihat dari kasus yang sebelumnya.
Sehingga itu tadi tidak ada pergantian ketua umum.
Tidak ada pernyataan munaslup.
Jabatannya juga sebagai salah satu pimpinan, ketua pimpinan DPR.
Itu juga nggak dicabut serta merta oleh Golkar gitu.
Nah, ini juga sebetulnya jadi pertanyaan juga.
Apakah surat perkembangan situasi di Golkar.
Yang telah menyerahkan mandat.
Kepada yang disebut dengan PLT ini.
Sampai ke DPR apa enggak?
Jangan jangan itu hanya di lingkungan Golkar.
Di DPR nya tetap tercantum ketua umum aktif.
Itu adalah saudara Setia Novanto.
Jadi nggak ada surat tembusan ini.
Pernyataan bahwa saudara Setia Novanto itu.
Setelah diberi kewenangan apa dicabut kewenangan ketua umumnya.
Untuk diberikan kepada PLT.
Jika apa yang dikatakan Bang Bas tadi.
Jika Partai Golkar tidak cepat merespon.
Isu ini dan membiarkan ini berlarut larut gitu.
Ya itu akan berlanjut.
Kan itu surat resmi Partai Golkar asumsinya.
Kalau nggak dicabut sendiri oleh Golkar.
Itu yang saya sebut.
Selama yang bersangkutan masih tetap dinyatakan sebagai ketua umum.
Ya suratnya harus diperlakukan sebagai ketua umum.
Itu yang makanya.
Sebenarnya buah dari ketidaktegasan tadi.
Dan bukan hanya tidak tegas.
Jangan-jangan juga mekanisme sekarang.
Yang dinamakan PLT di internal Golkar ini.
Nggak ada surat tebusannya ini ke DPR.
Sehingga di DPR itu.
Yang dilihat oh secara administratif.
Tidak ada pergantian apa pun.
Begitu ketua umum memberikan surat bahwa.
Yang bersangkutan mengundurkan diri.
Dan atas nama ketua umum.
Menunjuk saudara Aziz Samsudin sebagai penggantinya.
Bisa dianggap sah oleh DPR.
Inilah yang betul tadi disebutkan oleh Sebastian.
Harus cepat di counter oleh.
Kepengurusan yang sekarang.
Supaya memberitahu kepada DPR.
Bahwa mekanisme penunjukan.
Saudara Aziz Samsudin itu.
Dinilai oleh Partai Golkar.
Tidak sesuai dengan mekanisme internal mereka.
Dan DPR tidak akan bisa bergerak apa-apa gitu kan.
Kalau tidak ada legitimasi tadi.
Atas dasar surat itu.
Surat saudara Setia Novanto yang berhubungan dengan.
Tapi mungkin nggak ya Bang ada manuver yang.
Kemampuan akal kita.
Diksi. Ini soal siapa yang lebih cepat kan.
Kekuatan siapa juga yang lebih dominan gitu.
Udah terprediksi kok.
Jangan-jangan surat administrasi PLT itu.
Nggak sampai ke DPR juga.
Sehingga di DPR tetap aja nama saudara.
Apa namanya, Setia Novanto Ketua umum. sebagai ketua umum ya.
Rapat pleno tadi.
Nggak diakui sebenarnya oleh mekanisme DPR.
Itu kan mekanisme di internal mereka. Oke, saya akan.
Yang terakhir saya akan ke Pak Ade Komarudin lagi.
Pak Ade, bagaimana sebenarnya?
Supaya surat ini.
Seperti tadi kata Anda yang.
Cacat prosedur dan cacat etik ini.
Bisa kemudian punya posibilitas.
Untuk direvisi atau.
Paling tidak dibatalkan, dan apa sih saran Anda?
Kepada DPP untuk secepatnya.
Merespon surat sakti.
Yang penting adalah sekarang.
Dan kami tadi.
Saya dan Pak Agung.
Kemudian Parungkono MKGR.
Mendesak kepada DPP.
Supaya segera menggelar.
Agendanya adalah untuk menentukan.
Lebih sebisa mungkin.
Tanggal 20 maksimal.
Dengan alasan karena.
Banyak agenda nasional politik.
Yang perlu segera kita.
Antisipasi di Januari.
delapan sepuluh sampai tanggal sepuluh ada
Jadwal pendaftaran pilkada.
Dan penyusunan legislatif.
Dan dalam rangka menyusun.
Memenangkan Presiden Jokowi sebagai.
Calon presiden yang diusung oleh Partai Golkar.
Agenda-agenda itulah yang harus dilakukan.
Sementara untuk ketua DPR.
Sekali lagi bahwa.
Yang strategis itu lebih bagus.
Bisa lebih legitimin.
Ketua DPR yang
Dari Golkar tersebut.
Dan sekarang ini kita tahu.
DPR sedang reses.
Tidak mengganggu agenda-agenda yang ada.
Baik, Pak Ade, kita nantikan saja.
Apakah prediksi dan juga saran Anda itu
Betul-betul akan terjadi atau kita akan menjumpai.
Yang membuat kita kaget.
Yang bisa saja di luar prediksi kita sama-sama.
Kita akan lihat perkembangannya beberapa hari ke depan.
terima kasih bapak bapak atas perbincangannya malam hari ini
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Apakah dalam waktu dekat?
Mungkin sebelum Munaslup kita punya ketua DPR yang baru.
Atau justru malah setelah munaslup nanti.
Punya ketua DPR yang lebih legitimate dari.